Inilah video kemunculan harimau Sumatera yang beredar luas di sosial media.
Harimau tiba-tiba muncul dan menyaksikan pekerja perkebunan mengoperasikan eskavator.
Video ini diperkirakan direkam pekerja yang mengoperasikan alat berat tersebut.
Ada dua video yang beredar.
Video pertama diambil dari sisi alat berat yang pertama.
Harimau berdiri di tanah bekas hutan yang penuh jejak alat berat.
Sesekali harimau berjalan.
Puas berjalan, sang harimau kemudian tiduran sambil memperhatikan gerak para pekerja.
Sedangkan di video kedua, terlihat harimau sedang berusaha mencegah pepohonan ditarik eskavator.
Pihak BKSDA Sumatera Barat membenarkan kemunculan video tersebut.
Betul sekali bahwa itu adalah harimau Sumatera yang keluar dari habitatnya.
Dan merasa terganggu dengan adanya kegiatan pembukaan lahan yang dilakukan oleh dua buah ekskavator.
Saya berharap bahwa.
Kegiatan tersebut untuk sementara waktu dihentikan.
Sehingga aktivitas itu tidak mengganggu harimau.
Kemudian saya berharap juga tim yang berada di lokasi tersebut melakukan penggiringan dengan bunyi-bunyian.
Sehingga harimau itu kembali masuk ke dalam habitatnya.
Kemunculan harimau Sumatera di lokasi tersebut bukanlah yang pertama.
Juli 2021 silam, seekor harimau Sumatera juga terekam video muncul di area perkebunan kelapa sawit.
Milik sebuah perusahaan di Sungai Aur, Kabupaten Pasaman Barat.
Satwa terlihat mengikuti kendaraan yang digunakan pekerja dari arah belakang.
Sebelum menghilang dalam semak-semak kebun kelapa sawit. Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.